Terkait angkutan umum ini, di mana sejumlah perusahaan otobus yang beroperasi di Terminal Cicaheum, Bandung
Ini mengeluhkan sepinya penumpang yang berangkat melalui Terminal Cicaheum.
Nah, merosotnya jumlah penumpang itu disinyalir karena banyaknya masyarakat yang lebih memilih untuk menggunakan kendaraan pribadi.
Terminal Cicaheum merupakan satu dari dua terminal besar di Kota Bandung, Jawa Barat.
Terminal kelas A ini berada di ujung Jalan Ahmad Yani, Kelurahan Cicaheum, Kecamatan Kiaracondong.
terminal cicahem dibangun pada seribu sembilan ratus sembilan puluh
Dan sejak didirikan pada saat itu, terminal legendaris ini baru sekali direnovasi, yakni pada 1900.
Dengan luas area 11.000 meter persegi, terminal yang melayani penumpang tujuan selatan dan timur Jawa Barat, Jawa Tengah, dan Jawa Timur ini.
Saat ini memiliki 221 armada bus antar kota, antar provinsi, dan antar kota dalam provinsi.
Seluruh armada tersebut saat ini hanya mengangkut 1.500 penumpang setiap harinya.
Padahal di tahun 90-an, 10.000 penumpang diberangkatkan melalui terminal ini.
Jumlah penumpang yang terus merosot itu pun dikeluhkan oleh sejumlah perusahaan otobus di Terminal Cicaheum.
Penumpang menurut saya dalam beberapa tahun ini jauh sekali menyusut.
Berapa persen penyusutannya kira-kira?
Paling separuhnya aja. Dulu waktu masih ramai bisa memberangkatkan berapa penumpang sekali berangkat? Ya.
Kalau yang dulu kan semua PO ini semua jalur bisa berangkat semua setiap hari.
Iya, ya 20, 20, 25 lah, ya hari-hari biasa.
Kalau sekarang juga isi 10 juga udah alhamdulillah.
Merosotnya jumlah penumpang ini diduga karena banyaknya masyarakat yang kini lebih memilih menggunakan kendaraan pribadi.
Dan beralih ke moda transportasi lain seperti kereta api.
Apalagi muncul rencana diaktifkannya kembali sejumlah jalur kereta api di Jawa Barat.
Namun, pengelola terminal meyakini reaktivasi itu tidak akan berdampak terhadap Terminal Cicaheum.
Termasuk yang tidak pesimis dengan itu karena jalur kereta itu hanya melayani.
Melayani rute-rute tertentu gitu ya, tujuan-tujuan tertentu.
Banyak sekali rute yang tidak dilayani oleh kereta.
Jadi sebenarnya musuh utama dari bus itu sebenarnya bukan keretanya.
Iya, bahwa itu ada fleksibilitas dari segi pelayanan, tetapi sebetulnya yang musuh utamanya adalah kendaraan pribadi gitu.
Bagaimana sekarang kita mengalihkan dari yang pengguna kendaraan pribadi ke bus.
Meski Terminal Cicaheum mulai kehilangan penumpang.
Namun masih ada saja warga yang setia.
Menggunakan bus dari terminal ini.
Soalnya gimana ya, lebih nyaman aja sih naik bis.
Kalau naik kereta kan tiap stasiun berhenti gitu kan lama.
Jadi mending naik bis aja.
Cuma 3 kali berhenti naik bis mah.
Mengembalikan kejayaan Terminal Cicaheum menjadi harapan besar pengelola.
Namun perlu dibarengi dengan kebijakan lain yang mampu mengalihkan penumpang dari kendaraan pribadi ke angkutan umum.
Rencana reaktivasi sejumlah jalur kereta api di Jawa Barat.
Patut diapresiasi sebab semakin banyak memberikan pilihan moda transportasi kepada masyarakat.
Namun begitu, pengelola terminal optimistis keberadaan Terminal Cicaheum ini.
Masih dibutuhkan sebagian masyarakat di tengah persaingan moda transportasi sekarang ini.
Zai Ul Haq, Bandung.